Berburu makanan atau jajanan untuk berbuka puasa menjadi kegiatan yang tak asing di bulan Ramadan.
Banyaknya pilihan jajanan pasar atau street food tentu jadi hal yang menggiurkan ya.
Tapi di masa pandemi ini kita harus tetap menerapkan protokol kesehatan ketika jajan atau bersantap langsung di tempat makan.
Beberapa pengusaha kuliner kemudian mencoba menangkap peluang agar konsumen tetap aman dan nyaman bersantap saat buka puasa.
Salah satunya adalah menghadirkan pelayanan ala restoran di rumah konsumen seperti yang disediakan oleh restoran The Den of Kalaha.
Hidangan yang disajikan adalah nasi liwet.
Ala rijsttafel yang terdiri dari nasi, urap, cumi cabai hijau, dan ayam ungkep.
Tak hanya makanannya saja, para pramusaji pun didatangkan untuk langsung menata hidangan dan peralatan makan di meja makan konsumen.
Sekarang ini kan pandemi, jadi kalau mau keluar-keluar kan kami apa ya, kayak kurang nyaman, kurang aman.
Tapi tetap pengen ngerasain ambience atau suasana yang kami biasa sekeluarga.
Makan bareng di resto.
Nah, ini salah satu solusi banget untuk kami yang paling nggak bisa merasakan suasana resto.
Tapi tetap cuman kami sekeluarga, tetap aman, nyaman, dan pasti lebih enak.
Kerinduan akan suasana makan di luar rumah menjadi alasan dibuatnya konsep ini.
Ya karena sekarang ini kan orang-orang takut ya mungkin makan di luar.
Pastinya pada kangen ya untuk makan di luar.
Jadi kita mencoba membawa experience makan di luar tapi di rumah.
Agar makanan tetap hangat dan segar saat disajikan di rumah konsumen.
Ada beberapa hal yang harus disiapkan.
Sayuran yang sudah dibersihkan direbus.
Kemudian nasi liwet dibungkus daun pisang dan ditaburi ikan teri.
Makanan yang sudah siap dimasukkan ke dalam kotak khusus agar tetap hangat.
Berbeda lagi dengan yang ditawarkan oleh Holiday Inn Kemayoran.
Di bulan puasa ini, para pedagang kaki lima langsung didatangkan ke hotel lengkap dengan tendanya.
Yang rindu masakan kampung halaman atau ingin menyantap hidangan ala street food.
Ada beragam menu Nusantara yang ditawarkan.
Ada soto kuning dari kota hujan Bogor.
Babat, usus, atau paru.
Hingga minuman seperti es campur.
Tak hanya itu, masakan ala warteg dan warung kopi pun tersedia di sini.
Bagus, kayak unik gitu ya.
Karena jarang hotel mau masukin makanan-makanan street food kayak gitu.
Orang Indonesia itu kan memang kalau berbuka puasa kan mencari makanan comfort food.
Atau makanan yang biasanya orang Indonesia makan.
Jadi street food itu menjadi salah satu konsep atau tema makanan yang kita adaptasi nih.
Jadi kita penyajian makanan pun makanan-makanan street food yang sudah sesuai dengan standarnya hotel.
Pandemi bukan alasan untuk tak lebih kreatif.
Para pengusaha kuliner berupaya agar bisnis tetap berjalan.
Dan konsumen tetap bisa merasakan suasana Ramadan.
Anita Mae, Denny Irvan, Jakarta.